Kepolisian tidak pernah menghapus atau mengirimkan penghapusan red notice buronan korupsi Joko Chandra ke pusat data Interpol di Lyon, Prancis.
Red Notice Joko Chandra sudah terhapus otomatis pada sistem data Interpol terhitung sejak 2014.
Pernyataan itu disampaikan Kadifu Mas Polri Irjen Argo Yuwono di Gedung Bareskrim Jakarta, Jumat sore.
Argo menjelaskan, sejak 2009 Kejaksaan Agung mengajukan permintaan red notice untuk buronan korupsi Joko Chandra kepada NCB Interpol.
Argo mengungkapkan berdasarkan artikel yang dikeluarkan Interpol, Red Notice hanya berlaku 5 tahun dan nama Joko Chandra terhapus otomatis pada sistem data pencaharian orang atau DPO Interpol.
Selain itu, kemunculan Joko Chandra di Papua Nugini tahun 2015, Argo menegaskan Kadif Hub Interpolri pernah meminta bantuan Dirjen Imigrasi agar memasukkannya ke dalam DPO.
Setelah itu sudah oke dalam suatu gelar perkara, baru nanti dari.
Interpol Indonesia itu mengirimkan permintaan red notice ke Lyon Perancis sana, ke Interpol di pusat sana itu.
Jadi nanti dari Interpol pusat ini akan menyebarkan, ya, namanya itu tadi file tadi ya, menyebarkan ke seluruh negara yang menjadi anggota Interpol.
Semua menyebarkan semua di sana.
Kemudian teman-teman tahu ya.
Dengan adanya Red Notice Joko Tandra di tahun 2009, kemudian juga ada isu yang berkembang, kok sudah terhapus ya, atau terdelet gitu ya.
Memang ya di tahun 2014 itu dari 2009 sampai 2014 sudah 5 tahun.
Itu adalah delete by system sesuai dengan artikel nomor 51 di Interpol's Rules on the.
Itu di sini di pasal 51.
di sini ada tertulis delete automatically di sana ya

Ini ada batas waktunya 5 tahun.